Ya, kembali di CNN Indonesia Newscast, kita masih dalam editorial view ya.
Membahas beberapa isu yang menjadi sorotan publik dan juga media.
Selain kemudian soal polisi, Mas Revo, peristiwa kekerasan kepolisian.
Yang tadi sudah kita bahas dan sudah kita simpulkan bahwa ini untuk momentum berbenah.
Yang juga tidak kalah menarik adalah beberapa daerah atau Bali dan juga Kepri.
Yang sudah diputuskan pemerintah untuk membuka turis bagi wisatawan mancanegara.
Yang menjadi sorotan adalah soal masa karantina yang kemudian disarankan awalnya sekitar 8 hari lebih.
Tapi kemudian diputuskan oleh pemerintah hanya 5 hari.
Alasannya karena sudah cukup disebut 5 hari itu.
Kita coba dengar dulu Mas Revo pernyataan dari Prof Wiku dari Jubir Satgas Penanganan COVID-19.
Penurunan durasi karantina dari 8 menjadi 5 hari akan efektif menekan kasus jika dilakukan keenam langkah.
Pelaku perjalanan internasional wajib menjalani karantina.
Pelaku perjalanan internasional wajib menerapkan protokol kesehatan selama masa karantina.
Pemerintah daerah menyediakan daftar rujukan fasilitas karantina.
Pemerintah menyediakan alat uji diagnostik yang akurat.
Pemerintah meningkatkan upaya penelusuran kontak erat.
Dan yang keenam.
Pemerintah daerah memastikan cakupan vaksinasi terpenuhi.
Mas Revo, bagaimana kita melihat soal pemerintah yang sudah membuka pintu masuk bagi WNA?
Bagi turis mancanegara ke Bali, ke Kepulauan Riau.
Tapi di satu sisi kemudian ada pemangkasan masa karantina yang dinilai ini justru berbahaya.
Tapi di satu sisi juga bahwa ya kalau kemudian masa karantinanya agak panjang.
Bisa jadi kemudian turis mancanegara yang diharapkan hadir justru tidak datang begitu.
Ini kan memang dilemanya seperti itu ya, Renat.
Jadi artinya kalau kita tidak mempermudah turis datang, artinya turis juga malas untuk datang gitu.
Sementara kita tahu ya kondisi kondisi tempat wisata seperti di Bali misalnya, mereka suffer.
Lokasi lokasi wisata, pelaku pelaku industri wisata itu selama ini, selama hampir 2 tahun ya.
Hampir 2 tahun pandemi ini kan sangat menderita gitu.
Kalau misalkan kita datang ke Bali misalnya, kita tahu bagaimana hotel hotel itu.
Di obral gila-gilaan gitu harga rate-nya, rate kamarnya.
Kemudian bagaimana kita melihat deretan deretan kios kios yang tutup misalnya.
Kios-kios kerajinan, pasar yang tidak bergairah dan sebagainya gitu.
Jadi artinya memang ada upaya memang dari pemerintah untuk kembali menggairahkan industri pariwisata kita.
Hanya saja memang kemudian bagaimana titik temunya.
Saya rasa kita menilai bahwa apa yang dilakukan oleh Satgas.
Pemerintah dan Satgas COVID-19 ini kan sebuah langkah jalan tengah ya.
Bagaimana kemudian memangkas masa karantina.
Tidak sepenuhnya dibuka dengan mudah, tapi tetap ada masa karantina 5 hari.
Nah, tentu kita meyakini bahwa masa karantina 5 hari itu sudah dilakukan dengan perhitungan yang sangat matang gitu.
Dan tentunya dengan pengalaman selama 2 tahun penanganan, hampir 2 tahun penanganan COVID ini, kita tahu bahwa.
Bagaimana prosedur prosedur yang tepat.
Gitu ketika ada orang.
Asing masuk atau ketika ada orang yang bepergian, apa yang harus dilakukan.
Kalau karantinanya itu berjalan dengan baik, misalnya orang datang dari WNA.
Kemudian dia menjalani karantina di hari pertama, dia datang dia langsung menjalani tes PCR misalnya.
Toh sekarang tes PCR juga tidak terlalu mahal, tidak semahal awalnya kan ya Renat ya.
Jadi di tes PCR kemudian dipastikan.
Dan kemudian masa 5 hari ini kan tentu sudah mengikuti prosedur hitungan.
inkubasi virus.
Artinya setelah 5 hari dia akan tes PCR lagi misalnya.
Dan sederet kemudian aturan-aturan lain yang tadi disampaikan oleh Prof Wiku.
Nah, kalau misalkan aturan aturan tadi diberlakukan.
Dan kita tahu sekarang kondisi COVID kan sedang dalam kondisi yang sangat melandai ya.
Kita dalam kondisi yang baik.
Tapi tentu saja kita tidak boleh meninggalkan kewaspadaan.
Kita tetap harus waspada.
Artinya aturan aturan yang tadi dibuat.
Yang disampaikan oleh Prof Wiku.
Tinggal bagaimana kemudian diimplementasikan dan dijalankan dengan baik dan konsisten.
Nah, persoalannya kan selama ini.
Kita kan juga tahu bahwa ada persoalan persoalan di lapangan.
Yang kemudian membuat karantina ini tidak berjalan dengan konsisten.
Nah, kemarin kan juga ada kasus kan.
Orang yang dikarantina kemudian kabur gitu.
Kabur dari tempat karantina.
Dan dia kaburnya juga dibantu oleh.

Ini kejadian-kejadian seperti itu yang seharusnya tidak terjadi.
Oke, ya sebagai jalan tengah yang tadi Mas Revo katakan.
Ini jalan tengah ini sepertinya selalu diambil oleh pemerintah ya, Mas.
Di antara pilihan kesehatan dan juga ekonomi.
Karena yang juga diakui oleh Satgas adalah.
Keputusan untuk memperpendek durasi karantina ini memang dilakukan untuk meningkatkan pertumbuhan ekonomi.
Jadi lagi-lagi ujungnya adalah ke situ sebetulnya, Mas.
Sementara banyak pihak juga yang khawatir bahwa.
Oke, kita sedang melandai.
Tapi beberapa negara di sekitar kita justru juga kasusnya sedang tinggi.
Dan ada ancaman gelombang ketiga yang didengung dengungkan kan?
Yang harus diwaspadai.
Justru karena adanya kekhawatiran kekhawatiran itu.
Kekhawatiran-kekhawatiran itu menjadi perlu.
Sehingga semua orang tetap pada level waspada.
Tidak kemudian kendor.
Artinya sebenarnya kalau misalkan kita tidak khawatir.
Nah ini kan yang berbahaya.
Dibuka, kemudian mulai dilonggarkan.
Dan tidak ada kekhawatiran.
Nah, ketika tidak ada kekhawatiran.
Maka protokol kesehatan menjadi kendor.
Ketika protokol kesehatan itu menjadi kendor.
Sudah bisa ditebak nanti ujungnya seperti apa.
Kita akan mengalami lonjakan kasus lagi.
Nah, karena memang ada kekhawatiran itu yang harus kita syukuri.
Bahwa dengan begitu masih ada orang yang akan mengingatkan.
Sehingga aturan-aturan yang tadi sudah dibuat.
Pelonggaran-pelonggaran, kita masuk ke mal itu sudah harus pakai.
Misalnya Peduli Lindungi.
Diatur jumlahnya.
Ada yang menghitung berapa orang yang masuk dan keluar.
Misalnya ke mall gitu ya, Reinhardt.
Kemudian ada orang orang yang mengawasi protokol pemakaian masker misalnya.
Yang tidak mengenakan masker akan ditegur.
Dan kemudian dikeluarkan dari tempat tersebut.
Nah, protokol-protokol tersebut itu yang harus terus dijalankan.
Dan justru protokol itu tetap bisa berjalan karena ada kekhawatiran.
Justru kekhawatiran ini baik saya rasa ya.
Kita semua harus terlalu khawatir bahwa jangan sampai nih kita sekarang sudah melihat bahwa.
Pelonggaran-pelonggaran sudah dilakukan, jalanan sudah macet.
Kalau misalkan kita datang aja ke lokasi pusat perbelanjaan, parkiran sudah penuh.
Jadi artinya memang orang ada gairah lagi untuk menggerakkan roda ekonomi.
Baik dari sisi konsumen maupun dari sisi pelaku ekonominya.
Nah, ini kan momentum, tapi jangan sampai kemudian kegairahan ini.
Kemudian ya.
Longgar. Nah, kita berharap itu tadi konsisten dalam pelaksanaan penerapan aturan.
Ya, jadi dari sekian banyak syarat tadi yang dijabarkan oleh Prof Wiku,
Dan juga terlepas dari berapa durasinya, mau 5 hari ke 7, 8 hari, 10 hari.
Tapi kalau kemudian masa karantinanya dikompromi dalam arti tidak tegas melakukan karantina.
Seperti yang terjadi katakanlah pada selebgram gitu ya.
Itu juga mungkin terjadi pada orang-orang yang lain. Ini yang
Ini yang harus kita soroti bersama ya Mas, bahwa karantinanya yang kemudian harus ditegakkan seperti apa aturannya.
Karena waktu 5 hari itu sebenarnya kan waktu yang cukup untuk mengetahui apakah seseorang itu terinkubasi atau tidak.
Sebenarnya kan dalam sisi dalam teori ya, 5 hari itu sudah cukup lah.
Dan bisa dideteksi dengan PCR tentu saja, bukan dengan antigen.
Artinya sebenarnya sudah ya pasti itu ketika Satgas menetapkan durasi.
Lima hari itu tentu dengan pertimbangan yang sangat matang ya.
Dengan pertimbangan pertimbangan medis yang selama ini mereka pasti juga memiliki catatan catatan gitu.
Tidak sembarangan lah menentukan waktu 5 hari, memangkas dari 8 hari.
Nah, tapi memang persoalan tadi itu Reinhardt, apakah konsisten atau enggak gitu kan.
Ketika dikarantina misalkan apakah, kan kita tahu beberapa berita-berita kita sebelumnya juga ada orang yang dikarantina.
Tapi tetap bisa keluar dari hotel karantina untuk makan bakso misalnya atau makan apalah.
Pergi ke warung gitu kan.
Artinya dia terjadi interaksi gitu, orang yang di karantina terjadi interaksi dengan orang di luar karantina.
Sehingga memungkinkan ada potensi potensi penularan atau penyebaran virus.
Itu kan yang kita harapkan tidak terjadi.
Kan dalam kasus terakhir kemarin kan ada yang itu kan ya.
Public figure yang bisa keluar dan menyelenggarakan pesta ulang tahun.
Nah, itu kan juga hal yang kita sayangkan sekali.
Mas Revo, tapi kalau lebih jauh ya, kita bicara keputusan pemerintah untuk kembali membuka pintu bagi turis mancanegara ke Bali dan juga Kepulauan Riau.
Bagaimana sih kita melihat, Mas, kebijakan atau keputusan ini?
Apakah memang ini keputusan yang memang sudah tepat, sudah saatnya juga karena juga pariwisata juga harus segera bangkit?
Atau memang lagi-lagi kita masih menyoroti harus ada yang diantisipasi kalaupun.
karena bisa jadi nanti akan juga dibuka untuk daerah daerah yang lain
Kemudian nanti akan juga dibuka untuk daerah daerah yang lain.

Ya, sejauh ini kan baru dua ya, dua bandara. Kan.
Tapi untuk kepentingan bisnis ada beberapa bandara yang lain.
Dan bandara-bandara tersebut yang sekarang menjadi percontohan.
Artinya kalau misalkan Bali dan Kepri.
Kepri ini kan dibuka karena banyak juga turis-turis yang datang dari pintu misalnya dari Singapura atau dari Malaysia gitu kan.
Orang orang kaya dari sana yang kemudian datang ke Kepri.
Atau mungkin orang turis dari Eropa atau dari mancanegara yang lain.
Mampirnya ke Singapura.
Kemudian dari Singapura masuk ke Kepri.
Nah, dua tempat ini yang sekarang sedang menjadi percontohan.
Dan kita harapkan dari situlah kemudian dari percontohan itu yang akan menjadi evaluasi.
Akan menjadi bahan evaluasi dari Satgas gitu.
Jadi kalau misalkan Bali dan Kepri itu secara konsisten dan secara penerapan prokes itu sangat bagus.
Artinya memang tidak mungkin kemudian pintu-pintu pariwisata yang lain seperti pintu di.
Bandara Internasional Juanda misalnya di Surabaya atau misalnya di tempat lain di Medan, Yogyakarta dibuka gitu kan.
Artinya tinggal meng copy paste aja bagaimana penerapan yang ada di sana.
Prosedurnya di copy paste dan diterapkan di bandara bandara yang lain.
Ya, sejauh ini keputusan pemerintah untuk membuka dua bandara layak diapresiasi.
Karena tidak langsung membuka semua pintu kan.
Reinhardt. Kan kita punya pintu.

Baik pintu yang darat maupun pintu yang laut dan udara.
Dan dengan dibuka secara perlahan ini setidak-tidaknya fokus dari Satgas itu bisa melihat dengan lebih detail dulu gitu dibanding membuka semua.
Jadi ini fokus dulu di dua bandara, kemudian nanti dibuka untuk yang lain.
Dan tinggal copy paste saja pelaksanaannya bagaimana.
Mas Revo, pembukaan pintu masuk bagi turis mancanegara adalah satu hal.
Tapi dalam beberapa kebijakan kita kemudian melihat memang pemerintah sudah mulai mempreteli aturan pengetatan ini kan.
Karena kemudian kasusnya memang sudah melandai.
Apakah kita ke depan masih akan terus mengingatkan, masih relevan untuk kemudian memberitakan ke publik bahwa di tengah pelonggaran ini ada ancaman serangan gelombang ketiga?
Yang kemudian mengintai, apalagi memasuki akhir tahun yang kita tahu di akhir tahun ini biasanya menjadi celah banyak mobilitas masyarakat yang bisa menjadi ancaman bahwa kasus bisa kembali tinggi lagi.
Terakhir, Mas Revo.
Ya Reinhardt, ini memang harus selama virusnya masih ada ya, dan kita yakin virusnya kan ada gitu.
Maka kewaspadaan itu harus terus dijalankan.
Dan kewaspadaan itu tidak hanya berlangsung pada saat ini atau setidaknya pada.
atau setidaknya pada nanti ketika akhir tahun gitu ya
Dalam diskusi internal misalnya liburan akhir tahun itu masih mungkin ada kekhawatiran lebih sebenarnya gini.
Ada kekhawatiran lebih tinggi dari libur akhir tahun, yaitu nanti ketika Lebaran gitu ya.
Jadi ketika akhir tahun ini kan orang kecuali yang beragama Kristen dan Katolik itu kan akan bersilaturahmi dengan keluarga.
Tapi mayoritas yang lain itu kan libur Natal dan Tahun Baru itu digunakan untuk plesir.
Artinya perginya ke tempat wisata gitu ya.
Nah, tempat tempat wisata itu sejauh ini seharusnya memiliki protokol kesehatan yang lebih ketat.
Dan interaksi orang di tempat wisata tidak begitu seintim ketika Lebaran.
Nah, justru yang dikhawatirkan itu ketika nanti Lebaran gitu misalnya.
Ketika Lebaran orang akan melihat sudah 2 tahun tidak pulang kampung.
Kemudian kalau misalkan nanti angka ini terus melandai.
Dan kita kan berharap ya, kita semua berharap di libur akhir tahun itu kondisinya tetap melandai.
Tetap tertangani gitu ya.
Dan kita berharap seperti itulah gitu ya.
Nah, kalau misalkan libur akhir tahun itu tertangani dengan baik.
Artinya lonjakan kasusnya atau kekhawatiran terjadi gelombang ketiga itu tidak terjadi gitu misalnya.
Ataupun kalau terjadi tidak parah, maka orang akan punya keberanian untuk pulang kampung ketika Lebaran.
Ketika pulang kampung, kita banyak orang pulang kampung, ketemu sanak saudaranya.
Ketika ketemu sanak saudara dari banyak lokasi, banyak daerah, banyak kota gitu ya.
Nggak mungkin akan pakai masker terus gitu kan ketika di dalam rumah gitu kan.
Nah, kalau kita ke tempat wisata kan kita ada yang jagain harus pakai masker.
Tapi kalau di rumah bagaimana? Itu satu.
Yang kedua misalkan ada kekhawatiran juga ketika nanti Lebaran ini bisa jadi orang-orang masih punya kekebalan.
Karena vaksinnya masih cukup.
Dalam kurun waktu 6 bulan misalnya ya.
Atau masih dalam kurun waktu kurang dari setahun gitu.
Artinya dosis kekebalan akibat vaksinnya masih cukup mungkin bisa jadi masih cukup kuat.
Tapi kan yang kita khawatirkan ketika Lebaran itu kan vaksinasi orang-orang terutama yang vaksin di bulan Februari, Maret gitu ya.
Itu kan sudah lewat satu tahun gitu.
Nah, bagaimana dengan mereka yang ketika nanti Lebaran pulang kampung ketemu sanak saudara?
Apakah nanti akan terjadi lonjakan kasus?
Di sana. Nah,
Artinya begini, Reinhardt.
Kita tidak, selama virusnya masih ada, maka kita harus terus waspada.
Protokol kesehatan harus terus dijalankan.
Tidak hanya ketika libur akhir tahun, tapi juga menanti ketika tahun depan setelah libur akhir tahun, memasuki masa Lebaran dan setelahnya.
Intinya sepanjang virusnya itu masih ada dan masih ada orang yang sakit dan orang yang meninggal karena virus ini.
Maka kewaspadaan harus terus dijalankan.
Caranya gimana ya, dengan taat pada protokol kesehatan lah.
Catatan kita sekali lagi ketika pemerintah membuka pintu masuk bagi WNA adalah bagi pemerintah Satgas, pemerintah daerah melakukan mekanisme karantina yang sesuai dan aturannya ditegakkan.
Itu yang kira-kira memang menjadi catatan kita ya Mas Revo di balik setelah kebijakan ini.
Terima kasih banyak Mas Revolusi Riza sudah seperti biasa kita berbagi perspektif editorial malam hari di beberapa isu yang sangat menarik.
Terima kasih Mas Revo, selamat malam.